Melestarikan jamu tradisional Jawa, Dinas Kesehatan Tulungagung Rabu pagi menggelar kontes Ratu Jamu Gendong pada puluhan penjual jamu.
Dalam kontes ini mereka menampilkan aksi terbaiknya, mulai dari menyanyi tradisional Jawa hingga berlenggak-lenggok di depan juri. Berikut liputannya. Beginilah gaya salah satu peserta kontes Ratu Jamu Gendong saat menyanyikan.
Jamu tradisional gendong di kantor Desa Bolorejo, Tulung Agung, Rabu pagi. Selain menyanyi,
Peserta juga dituntut luwes menampilkan lagu tradisional itu sambil berlenggak-lenggok menggendong bakul berisi botol aneka jamu. Meski aksi mereka mengundang keriuhan peserta lainnya, para peserta ini tak canggung demi menarik perhatian para juri.
Ya, acara ini merupakan kontes jamu gendong yang digelar Dinas Kesehatan untuk melestarikan pamor jamu gendong yang kini sudah jarang ada di masyarakat.
Meski sulit beraksi, mereka tetap antusias memperagakannya.
Berapa lama, Bu, jualan jamu?
Sudah 3 tahun ini.
Ada teknik khusus nggak untuk menghasilkan jamu yang berkualitas? Ya.
Yang untuk menghasilkan jamu yang berkualitas itu bahannya harus memilih yang bagus.
Lomba jamu gendong ini diikuti oleh 53 ibu-ibu penjual jamu yang berasal dari 19 kecamatan di Tulung Agung.
Selain memperagakan cara menjual jamu, para peserta juga berlomba meracik aneka jamu tradisional beserta cita rasa dan khasiatnya.
Selain melestarikan keberadaan jamu gendong, acara ini juga untuk mengkampanyekan hidup sehat dengan tanaman herbal.
Harapannya dengan lomba ini apa, Bu?
Menggalakkan atau melestarikan peninggalan nenek moyang kita.
Adalah jamu gendong di antaranya.
Kegiatan ini akan rutin digelar untuk mempopulerkan jamu tradisional Jawa serta mengapresiasi wanita penjual jamu gendong.